Ini anak kapat ini, kutu anak langkiteng kita kiteng dut.
Kayak si Ipan ya. Jangan-jangan anunya Ipan ya. Ayo, ayo, ayo.
Mak, mak, mak. Sadar ngapa?
Ya, Yayang Eya.
mak ini iman
jangan dia iblis
Ya ampun.
Eh.
Berantem udah berantem.
Ini bulan puasa.
Suara bayi. Yang bener kenapa? Suaranya mah dari bawah ya. Ya bener, ada orok di bawah. Wah.
Punya lagi ya.
Ini botak.
Waduh, itu bocah ya.
Bener-bener dahsyat banget. Anak siapa sih? Masa
Dibilang mukul, tolol banget orangnya ya.
Kocok, kocok, kocok, kocok, kocok.
Ciluk.
satu dua tiga
satu dua tiga
ini orang siapa ini
Astagfirullahaladzim.
Ini. Pakai jilbab ngomong udah kayak apaan tahu tuh begitu. Orang pakai kerudung ngomong halus susah.
Lu maunya apa sih?
Iya, yang nyadar dong, kagak ada pantes-pantesnya.
Udah berantem mulu.
Udah, ini anak siapa nih?
Kasian banget nih anak.
Nih, anak kecil takut tuh ngeliat mak.
Udah dibawa aja deh, Mak.
Tuh orang ada lagi. Nongol lagi. Hah?
Apa maksudnya, Be?
Bukannya terawih malah ngumpul-ngumpul sama bapak-bapak nggak penting.
Eh, kagak mungkin.
Nih anak datang kemari sendiri.
Kalau nggak ada emaknya mah.
Ini orok siapa?
Tadi ketemu di pos.
Sampai sekarang belum tahu dia anak siapa.
Lu pegang dulu ya, Steve.
Bang, abang selingkuh.
Selingkuh sama siapa, Bang?
Ngaku aja deh.
Rasain lo, Bang.
Belajar silat di mana?
Sekarang gua mukul bapaknya.
Bapaknya tuh orang. Bapaknya. Wah, macan tutul lah.
Atuh lagi.
Sih.
Waduh, bener dah. Kagak ya mah. Lah, bener.
Cinta mati sama yang.
kayaknya mesti ada bapaknya nih
Mukanya kayak si Ipan.
Anaknya Ipun ya. Ayo, ayo, ayo.
Tidak. Kagak.
Semenjak ada lu, hidup gua nambah susah.
Aja lu. Eh, nih gua kasih tahu sama lu ya.
Gue buang ke terminal.
Siapa nih ya?
Sini, sini.
Engkong ini. Begini.
Tiga. Itu yang belakang ikut.
Udah, itu baru jamu montok.
Bagus ya, Bang? Iya. Bagus.
Pasti bagusan bawa jamu.
Abang lagi ngeliatin timun.
semudah kadang lu hidup gua nampak susah
Waduh, ya yang
Ya, bagaimana sih? Pokoknya Abang Ipan swear sampai meleber dah. Kayak